Peraturan daerah pemerintah Kota Serang, Banten yang melarang aktivitas menjual makanan di siang hari.
Ternyata tidak berlaku bagi sejumlah restoran, kafe maupun gerai makanan cepat saji.
Seperti terlihat pada Minggu pagi di sejumlah lokasi justru sejumlah tempat makan masih buka dan melayani masyarakat.
Aktivitas jual beli makanan di sejumlah lokasi restoran, kafe, dan juga gerai makanan cepat saji.
Di wilayah protokol Kota Serang, Banten pada Minggu pagi berlangsung bebas.
Situasi sama terlihat di sejumlah kafe yang diisi oleh warga yang menunggu makanan dihidangkan.
Bahkan di lokasi ruko, tempat makan dibuka secara terang-terangan.
Peraturan Daerah Pemerintah Kota Serang, Banten Nomor 2 Tahun 2010 diberlakukan.
Sesuai dengan edaran Wali Kota Serang tentang larangan kegiatan di bulan Ramadan.
Rumah makan dan warteg dilarang buka sebelum pukul 4 sore.